Nah, usai menjalani penyidikan di Satreskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur, pasien yang juga korban pelecehan seksual masih syok dan trauma.
Sementara itu suami korban diketahui merupakan pengacara dari Jessica Kumala Wongso yang kasusnya cukup ramai beberapa waktu yang lalu.
Pasien diduga korban pelecehan seksual oleh oknum perawat medis National Hospital Surabaya, Jawa Timur masih syok dan trauma atas kejadian yang menimpa dirinya.
Suami korban menyatakan peristiwa pelecehan seksual yang dialami oleh istrinya ini terjadi pada hari Selasa sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Atas peristiwa tersebut, istrinya sampai saat ini masih trauma.
Ia berharap pelaku cepat tertangkap dan dihukum sesuai dengan undang-undang pidana yang berlaku.
Suami korban diketahui merupakan pengacara Jessica Kumala Wongso.
Yang kasusnya cukup ramai beberapa waktu yang lalu.
Jessica adalah terpidana pembunuh Wayan Mirna Salihin yang tewas setelah meminum kopi yang mengandung sianida.